Aksi pencurian sepeda motor di Kota Bekasi dengan modus menyamar sebagai ojek online terekam kamera CCTV.
Sementara itu, polisi membekuk 10 anggota komplotan perampok sadis yang tidak segan melukai dan menghabisi korbannya.
Berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Aksi pencurian sepeda motor di depan sebuah rumah makan di Jalan Raya Pondok Hijau Permai, Bekasi Timur, Kota Bekasi terekam kamera CCTV.
Dua orang pelaku terlihat datang mengendarai sebuah sepeda motor.
Pengemudi menggunakan jaket ojek online, sementara penumpangnya menggunakan helm ojek online.
Si penumpang kemudian menyeberang dan mencuri sebuah sepeda motor metik yang ditinggal parkir pemiliknya.
Warga dan korban mengaku tidak curiga karena pelaku menyamar menggunakan atribut ojek online.
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat membekuk 10 anggota komplotan perampok rumah dan toko emas.
Para pelaku kerap beraksi di sejumlah kota di Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Dalam aksinya, para pelaku tidak segan-segan menghabisi nyawa korban.
Dalam catatan polisi, aksi para pelaku di antaranya dilakukan di Ciamis dan Garut.
Aksi perampokan di Garut menyebabkan satu orang korban tewas.
Mengantisipasi peredaran minuman keras menjelang Natal dan Tahun Baru, ribuan botol miras dimusnahkan Kepolisian Resor Subang Selasa pagi.
Ribuan botol miras ini disita dari razia di sejumlah toko dan warung penjual miras.
Selain meningkatnya angka kriminalitas yang disebabkan pengaruh minuman keras, pada tahun 2017 ini,
Sedikitnya 20 orang di Subang.
Tim Liputan Transmedia.